Kampung. Ambillah, Git. Kamu harus pulang ya, Git. Sudahlah, Gita. Kamu harus pulang.
Keluarga kamu sudah menunggu kamu.
Terima kasih ya, Nak.
Sampai ketemu lagi.
Peminta-minta yang kamu lihat itu Gita.
Yang kemarin saya lihat itu memang benar-benar Gita.
Kenapa keadaan anakku sampai begitu?
Apa yang sudah terjadi dengan dia?
Tidak tahu, Bu.
Saya sudah membujuk dia untuk pulang.
Tapi sepertinya dia tidak mau.
Dan kelihatannya sih dia malu sama ibu dan penduduk sini.
Kenapa harus malu?
Saya kan ibu kandungnya sendiri.
Saya akan terima dia bagaimanapun keadaannya.
saya dishes ter média
Pak, jangan.
Diam kamu.
dia suka mantan diyor
Kita belum ketemukan ibu kamu. Oh iya, Yang, kita tempelin foto ibu aja yuk, Yang. Jadi
Kalau misalnya ibu ngeliat.
Mau pulang, Yang. Mana?

Aku
Mama.
Ya Allah, ya Rabbi. Aku malu ya Allah. Aku banyak dosanya.
Ya Allah, bagaimana aku bisa menunggu ibuku?
Aku sudah terlalu menelantarkan kedua anakku dan ibuku, ya Allah.
Aku sudah dekat.
Menemui ibu dan kedua.
Anakku, ya Allah. Anak hambamu minta maaf. Ya Allah.

Ibu! Ibu! Ibu! Jangan pergi lagi, Bu.
Ibu kenapa?
kita menyakdut saja sama ibu bu
Kita, Bu. Ampuni dosa-dosa kita, Bu.
Kita tahu hidup kita nggak bakalan lama lagi, Bu.
Lupakan semua kesalahanmu.
Ibu sudah memaafkan kamu.
Ibu sayang sama kamu, nak. Tapi, Bu, infeksi rahim ini juga balasan dari Allah atas dosa-dosa kita, Bu. Ibu. Cinta sama.
Yang salah. Ibu.
Tidak berhasil mendidik kamu. Nisa.
Aditya.
Keluarga.
Kenapa sayang? Dingin. Ibu peluk. Bu, kita kedinginan, Bu. Yang tak.
Dari dosa.
Bantu kita, Bu.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Dengan.
Mereka yang susah.